Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mewanti-wanti para kepala daerah untuk meningkatkan jumlah testing COVID-19 di wilayahnya.
Dikutip dari kanal YouTube Kementerian Kesehatan.
Menkes menyebut adanya beberapa pihak dari Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda.
Sengaja menekan kapasitas testing COVID harian.
Hal itu dilakukan agar temuan warga yang positif terkena COVID-19 di wilayahnya relatif sedikit.
Sehingga daerah itu masuk zona hijau.
Testing dan tracingnya diperbanyak.
Terutama anggota Forkopimda.
Banyak Forkopimda karena mengejar hijau, kuning, merah.
Itu bisa meledak, Bapak Ibu, bahaya.
Apalagi dengan adanya virus baru.
Kita mesti lebih agresif testing supaya tahu dia ada di mana.
Saya udah bilang ke Bapak Presiden.
Bapak Presiden, jangan pernah menegur kepala daerah kalau kasus konfirmasinya tinggi.
Tapi tegur kepala daerah kalau positivity.
Saya udah bilang ke Bapak Presiden.
Saya udah bilang ke Pak Airlangga.
Saya udah bilang ke Pak Doni.
Jangan tegur kepala daerah kalau performanya tinggi.
Itu pasti kurang testing.
Pasti banyak orang-orang yang sakit tidak teridentifikasi.